Tersangka kasus suap pembahasan rancangan peraturan daerah reklamasi Teluk Jakarta.
Muhammad Sanusi kembali menjalani pemeriksaan di KPK.
Sanusi diperiksa sebagai saksi untuk tersangka Arisman Wijaya.
Sanusi yang merupakan Ketua Fraksi D DPRD DKI Jakarta ini.
Diduga menerima suap 2 miliar rupiah dari Agung Podomoro Land.
Kasus suap reklamasi Teluk Jakarta ini melibatkan anggota DPRD DKI.
Dan sejumlah petinggi Agung Podomoro Land.
KPK sudah memeriksa tiga orang tersangka suap.
Terkait rancangan peraturan daerah tentang reklamasi Teluk Jakarta.
Selain Sanusi, KPK juga memeriksa Presiden Direktur Agung Podomoro Land, Ariesman Widjaja.